Ahli poligraf menjelaskan dari 5 terdakwa yang menjalani tes poligraf,
Hasil tes minus terdakwa Putri Candrawathi paling tinggi, yakni skor minus 25.
Dalam tes poligraf, hasil tes minus artinya terperiksa, terindikasi tidak jujur atau berbohong.
Dalam sidang lanjutan kasus pembunuhan berencana Yosua Hutabarat di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan sejak Rabu pagi, Tetap membaca ada ini, ada apa namanya? Perselingkuhan di situ.
Saksi ahli Aji Febrianto yang merupakan ahli poligraf mengatakan hasil tes poligraf kelima terdakwa berbeda-beda.
Aji merinci hasil tes terdakwa Ferdy Sambo minus 8, kemudian Putri Candrawathi minus 25, Richard plus 13. Yang memberikan titipan pertanyaan itu. Ya, siapa? Ini sudah di persidangan terbuka.
Terdakwa Kuat Ma'ruf dan Ricky disebut dua kali menjalani tes poligraf.
Hasil pertama Kuat Ma'ruf plus 9 dan tes kedua minus 13, sementara hasil tes pertama Ricky plus 11 dan juga plus 19.
Dalam tes poligraf ini Putri ditanya apakah dirinya berselingkuh dengan Yosua dan dijawab dengan tidak.
Namun hasil tes mengindikasikan.
Apakah saudara membaca ada kejadian perselingkuhan di dalam BAP tersebut?
Saya tidak membaca ada ini, ada apa namanya, ada perselingkuhan di situ.
Hanya semata-mata karena titipan penyidik saja. Siap. Nama penyidik Hanya penegasan saja.
Bisa saudara ulangi tadi isu yang pertama apa yang ditanyakan Ricky Rizal?
Untuk isu yang pertama adalah apakah seseorang mengambil senjata api Joshua?
Bapaknya Ricky Rizal? Tidak ada yang memerintah.
Dan hasilnya tidak terindikasi berbohong.
Yang kedua adalah apakah kamu melihat Pak Sambo menembak Joshua?
Hasilnya tidak terindikasi berbohong.